Arus balik Lebaran tahun 2022 diprediksi terjadi pada akhir pekan ini 6 sampai dengan 8 Mei 2022.
Tingginya angka pemudik tahun ini harus diantisipasi oleh pemerintah. Bagaimana kesiapan menghadapi arus balik Lebaran?
Apa langkah yang diambil untuk mengantisipasi lonjakan di sejumlah titik krusial?
Saya akan tanyakan langsung ke Pak Menteri Perhubungan, Pak Budi Karya Sumadi, Pak Menhub.
Selamat malam, apa kabar Pak? Sehat?
Baik, terima kasih Pak Budi. Beberapa hari lalu kita masih bicara soal arus mudik, sekarang kita sudah bicara soal arus balik. Pagi tadi saya lihat Pak Menhub, Pak Menko PMK dan juga Pak Menteri BUMN Pak Erick Thohir mengunjungi Lampung ya Pak, ke terminal atau ke pelabuhan Merak Bakauheni. Ini menjadi salah satu titik krusial di mana
Terjadi kepadatan ketika arus mudik. Dari pantauan Bapak, bagaimana kemudian hasil kunjungan langsung ke Lampung dan bagaimana mengantisipasi agar tidak terjadi lagi kepadatan seperti pada arus mudik, Pak?
Ya, memang Mas Erhard, kita memetakan skala ini dengan satu riset ya, yang komprehensif.
Lalu kita melakukan simulasi.
Sebenarnya dari awal kita sudah melihat bahwa Bakauheni dan Jakarta Semarang atau Semarang Jakarta ini.
Menjadi satu titik yang harus menjadi perhatian.
Nah, belajar dari pada saat mudik, pada H-3 terjadi satu lonjakan yang tinggi sekali.
Itulah menjadi satu dasar kita mengamati lebih lanjut apa yang terjadi nanti pada saat hari minus atau hari tanggal.
6, 7, 8 itu terjadi suatu kenaikan.
Bahkan kenaikan itu lebih tinggi dibandingkan pada saat mudik ya.
Pada saat mudik kemarin itu ada satu jumlah 37.000 dalam satu hari.
Itu lebih dari 63% dari tahun 2019, apple to apple gitu ya.
Jadi menunjukkan bahwa banyaknya yang mudik dan di satu hari setelah mereka itu libur. Ya.
Nah, sekarang kita proyeksikan para pemudik itu mengambil satu sikap di akhir daripada mudik.
Yaitu tanggal 8.
Oleh karenanya kami memberikan data kepada Pak Presiden tentang riset yang kita lakukan.
Tentang pengamatan empiris terhadap apa yang terjadi tahun-tahun yang lalu.
Memang preferensi masyarakat akan pulang di tanggal-tanggal itu.
Oleh karenanya, sekalipun kita sudah melihat di lapangan.
Kita menambah jumlah prasarana, menambah sarana.
Tapi himbauan Bapak Presiden untuk pulang lebih awal atau setelah tanggal 8 itu valid ya.
Dan itu kiranya menjadi satu preferensi daripada mereka.
Mereka yang akan mudik ya.
Itu kan kita harapkan mudik ini selesai dengan baik.
Para pemudik pulang ke rumah dengan aman, dengan sehat.
Nah, itu harus kita lakukan. Itu Mas Rehat.
Oke, 6 sampai dengan 8 adalah prediksi puncak arus balik.
Nanti kita bicara lebih jauh, Pak, soal prediksi itu.
Tapi masih kembali di Merak Bakauheni. Presiden juga mengapresiasi.
Mensyukuri bahwa arus mudik berjalan dengan lancar.

Tapi juga di soal Merak Bakauheni ada sorotan juga ini Pak Menhub bahwa
Pak Jokowi meminta agar ditambahkan lagi dermaga.
Nah, bagaimana tadi ketika Anda berkunjung, apakah memang itu akan ditambahkan lagi Pak Menhub?
Dermaga-dermaga yang ada di Pelabuhan Merak Bakauheni?
Ya, betul. Jadi kita tadi ke sana adalah ke Panjang ya.
Di Panjang kita tambahkan pelabuhan.
Bakauheni sendiri memiliki kapasitas
Yang lebih baik daripada Merak.
Karena Merak itu kan space-nya agak kecil ya.
Sedangkan Bakauheni itu lebar.
Walaupun dia juga ada 7 dermaga ya.
Mereka punya kapasitas yang lebih besar daripada Merak.
Tapi kita tidak ingin safety player menggunakan hanya Bakauheni.
Kita menggunakan dua pelabuhan.
Satu adalah pelabuhan di Panjang.
Dengan ada dua dermaga.
Dan ada 8 kapal yang dioperasikan di sana.
Dan satu lagi dermaga BBJ yang hanya 1 kilo dari Merak ya.
Jadi bayangkan kita akan menambah 45 tambah 8 tambah 6. Ya.

Ini jumlahnya lebih banyak daripada waktu mudik itu 57.
Dan tiga dermaga ini sudah kita siapkan sejak hari ini.
Tadi pagi kita sudah uji coba.
Ada kapal Pelni Cermai sudah jalan dari Panjang menuju Ciwandan.
Itu sudah bisa jalan ya.
Jadi nanti kita akan lakukan di tiga dermaga ya.
Dan ada kurang lebih 11 dermaga ya.
Dua di Panjang, dua di BBJ.
Ya, jadi 11 dermaga dan kapalnya menjadi.
Satu jumlah yang masih lebih besar.
Insya Allah antisipasi kita tentang jumlah yang akan balik ke Jakarta atau ke Jawa.
Dari Sumatera bisa teratasi dengan baik.
Pak Menhub, Anda juga menyampaikan bahwa dari arus mudik kemarin ada dua titik krusial ya.
Titik yang kritikal ini, Pak Budi.
Selain soal di Merak Bakauheni, tapi juga di Jakarta Semarang.
Nah, di arus balik ini apa yang akan dilakukan, Pak?
Skemanya akan bagaimana agar tidak terjadi lagi beberapa kepadatan, terutama di titik-titik kritikal ini.
Yang penting masyarakat untuk segera mengantisipasi juga sebenarnya.
Jadi satu hal yang perlu diketahui oleh masyarakat.
Kita akan menetapkan tiga rekayasa lalu lintas yang merupakan kunci keberhasilan pada saat mudik kemarin.
Yaitu ganjil genap, one way, kontraflow, dan tidak ada angkutan berat tiga sumbu ya.
Bahkan besok saya akan rapatkan lagi dengan Pak Kakor Lantas.
Kita akan tambahkan satu rekayasa lalu lintas lagi.
Apakah itu kita membatasi tambahan masukan dari kota-kota kecil di sepanjang pantai utara.
Apakah kita memberikan suatu batasan pada supply one way yang ada dengan memindahkan pada jalur arteri ya.
Tapi besok kita akan finalkan.
Tapi yang jelas empat rekayasa ini tetap berjalan dengan baik.
Jadi ingat kalau tanggal 6 mestinya genap ya.
Tanggal 7 misalnya ganjil dan tanggal 8 harusnya genap ya.
Dan jalani dengan baik.
Tapi itu pun kita tetap mengharapkan para pemudik untuk lebih awal atau setelah tanggal 8.
Yaitu tanggal 9 atau tanggal 10 ya.
Karena pemerintah juga.
Memberikan satu dispensasi.
Masyarakat atau warga Indonesia ya.
Warga kita boleh mengambil cuti ya setelah tanggal 8.
Kalau biasanya kita nggak boleh.
Sekarang boleh gitu.
Nah, ini anjuran bahkan Pak Presiden menyampaikan secara khusus ya.
Tentang mudik sebelum tanggal 6 sampai 8.
Atau setelah tanggal 8.
Dan rekayasa itu akan kita lakukan.
Secara efektif pada saat itu.
Besok, lusa, saya akan ke Semarang.
Kami bersama Kakor Lantas akan memimpin perjalanan pertama dari one way dari Kalikangkung.
Oke, jadi besok Bapak setelah hari ini ke Merak Bakauheni.
Besok juga akan ke Semarang untuk mengecek langsung jalur di sana seperti apa.
Dari evaluasi Kementerian Perhubungan, Pak Budi Karya.
Apa yang menjadi catatan dalam masa mudik beberapa hari yang lalu?
Terutama kalau kita bicara soal kepadatan di jalan tol di Jakarta Semarang.
Dan juga sebenarnya sempat terjadi juga kepadatan di Cipularang ya Pak.
Ini terjadi karena lonjakan kah?
Atau memang di luar prediksi jumlah kendaraan yang kemarin bermobilisasi di jalur mudik?
Jadi sebenarnya penyebabnya hampir sama.
Lonjakan yang eksponensial.
2019. 2019 kan belum COVID.
Jadi mestinya itu valid gitu ya.
Tapi kepulangan itu tidak terdiskusi 3 hari.
Tapi masuk di satu hari.
-3. Nah, begitu juga tol yang juga mendapatkan tekanan.
Jadi waktu hari pertama kita melakukan one way,
Pada saat yang sama, H-3 itu derasnya mobil-mobil dari Jakarta.
Sehingga kita tidak mampu untuk mengubah dari one way menjadi kontraflow.
Sehingga pintu yang dari Cipularang yang mestinya kita tutup atau kita buka pada jam 12 malam.
Terpaksa kita lakukan pagi.
Jadi memang apa yang dilakukan oleh masyarakat kadang-kadang surprise.
Dia tidak 3 hari, tapi menjadi satu hari.
Yang bahaya untuk kita kalau itu menumpuk pada hari Minggu.
Pada hari terakhir.
Di mana kapasitasnya sama, tapi jumlah yang kembali ke Jakarta.
Baik melalui dari Lampung.
Maupun dari Jawa Tengah.
Itu memang itu yang harus dikhawatirkan.
Nah, oleh karenanya anjuran untuk setelah atau sebelum itu menjadi relevan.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
Bahwa kalau semua itu dilakukan secara bersama-sama.
Rasio volume dan kapasitas itu melebihi.
Artinya apa? Berhenti.
Kalau berhenti berarti harus menanti lebih dari 12 jam.
Bayangkan kalau Semarang Jakarta lebih dari 12 jam itu sangat mengkhawatirkan.
Oleh karenanya visi rasio itu harus 0,8 atau di bawahnya.
Jadi volume itu harus lebih rendah daripada kapasitas.
Sekarang ini dengan apa yang terjadi dan kecenderungan untuk balik pada hari terakhir.
Mengakibatkan rasio itu menjadi lebih dari satu.
Sekali lagi saya mengimbau untuk lebih awal atau setelah tanggal 9.
Pak Menhub, ada tingginya arus mudik tahun ini terutama di jalur darat ya.
Jadi mungkin karena juga linier karena sudah ada fasilitas yang cukup dibangun oleh pemerintah.
Ada tol yang cukup panjang dan lain sebagainya.
Tapi di sisi lain ada pihak-pihak yang menilai, Pak, bahwa pemerintah juga terlalu fokus di jalan tolnya.
Sehingga agak lupa di jalur jalur arteri sebetulnya juga bisa dimaksimalkan.
Jadi ini dalam tanda kutip mengendorse tolnya begitu Pak Menhub.
Tapi dijawabkan nanti, Pak.
Kita break dulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.

Kepadatan, tanggapan Bapak seperti apa? Ya, sebenarnya sisi positifnya adalah pariwisata berkembang dengan baik ya, dengan adanya tol itu sendiri. Dan sebenarnya jalur-jalur konvensional juga dikembangkan.
Tapi memang masyarakat memilih satu jalan yang paling convenient.
Itulah jalan tol. Ya.
Jadi konsekuensi daripada pembangunan infrastruktur.
Baik itu jalan, bandara, kereta api, semuanya itu meningkat.
Dan sekarang ini memang kalau kita lihat ekonomi mulai tumbuh.
Dan pemicu dari semuanya ini adalah.
Bayangkan 2 tahun masyarakat tidak mudik atau tidak jalan-jalan.
Kesempatan ini diberikan 9 hari untuk melakukan kegiatan mudik.
Jadi memang kenaikannya begitu dahsyat ya, begitu banyak.
Selain memang jalan tol.
Tetapi juga karena.
Memang ada faktor-faktor yang mendukung.
Mungkin tahun depan tidak sebanyak ini ya.
Jadi ini yang memang apa pun kita akan evaluasi.
Ya, apa yang harus kita tambahkan.
Ya, seperti mungkin rest area.
Sebenarnya sekarang ini menjadi nikmat apabila para pemudik itu menikmati.
Atau menggunakan kota-kota di utara Jawa.
Pantura seperti Cirebon, Brebes, Pekalongan.
Dan sebagainya sebagai rest area.
Jadi mereka itu rileks sekali ya rest areanya.
Dan juga bisa pilihan makannya banyak.
Bisa rest yang panjang, tetapi kota juga tumbuh.
Dan ini juga membangkitkan UKM yang ada di kota-kota itu.
Jadi salah satu anjuran kita adalah kuliner dan belanja di pantai utara Jawa.
Menjadi suatu kunci baik.
Ya, menarik. Pak Budi, jadi.
Pemudik tahun ini di jalur darat.
Yang lewat tol juga sempat pecah rekor ya Pak.
Apakah itu juga terjadi?
Di jalur yang lain, jalur laut.
Dan juga jalur jalur udara, Pak, memang.
Sebegitu besarnya euforia di arus.
Mudik beberapa hari yang lalu?
Ya, jadi ada.
Tiga rekor yang saya catat ya.
Orang yang keluar Jawa.
Sampai hari raya.
Itu yang keluar Jawa. Itu.
Penyeberangan 1,6 juta.
Juga rekor penyeberangan.
Lebih sedikit daripada 2019.
Jumlah yang jauh.
Melebihi dari jumlah.
Bepergian itu tinggi sekali.
Dan khususnya untuk udara ini adalah.
Bayangkan jumlah pesawatnya.
Berkurang dari 500.
Menjadi 350, tetapi.
Bergerak dari Jakarta itu.
Jadi memang animonya luar biasa.
Jadi kalau udara itu sebenarnya.
Kalau ceilingnya akan bertambah.
Kalau sarananya kita tambah.
Kereta api juga gitu.
Akan bertambah karena.
Karena dari Jakarta.
Ada yang sampai Cirebon.
Cirebon orang lain.
Sampai Semarang atau sampai Surabaya.
Untuk kereta api itu.
Jadi jumlah penumpangnya melebihi.
Jumlah yang disediakan sarananya.
Jadi memang tahun ini.
Di semua sektor itu.
Meningkat ya. Laut juga demikian.
Madura, di Sulawesi Selatan.
Di Kaltim, di Kalsel.
Di Kalimantan Tengah.
Atau dari Jawa nanti yang pulang ke Kalimantan.
Itu menurut prediksi.
Jumlahnya akan banyak.

Mereka yang kerja di Kalimantan.
Ya, bekerja di kebun.
Bekerja di tambang.
Ya, 2 tahun nggak pulang.
Karena tidak ada fasilitas yang bisa digunakan.
Waktunya mereka libur, mereka pulang.
Dan itulah yang dimanfaatkan.
Jadi memang rekor itu.
Terjadi di semua sektor.
Insya Allah kita bisa menghadapi.
Dan ini akan berhasil.
Media yang selalu mendukung.
Dan masyarakat mempelajari.
Anjuran pemerintah supaya tidak masuk.
Dalam masa peak 6.
Sampai 8.
Dan di arus balik ini juga jumlahnya.
Tentu sama atau mungkin bisa lebih.
Banyak, Pak Menhub, dari.
Arus mudik kemarin, bagaimana proyeksi
Dari Kementerian Perhubungan pada arus balik jumlahnya.
Akan seperti apa?
Saya ingat beberapa angka.
Yang kita proyeksikan.
Yang akan balik pada hari Minggu.
Di angkutan penyeberangan.
Pada saat kemarin kita macet itu 37.000.
Jadi ini lebih banyak.
Oleh karenanya ini.
Selain kita sediakan.
Dermaga tambahan, kita siapin.
Kita anjurkan juga jangan melakukan.
Perjalanan tanggal itu. Oke.
Tanggal 6 sampai 8.
Dalam perhitungan kita,
Kapasitas itu melebihi satu.
Potensi itu macet ya.
Oleh karenanya kita butuh
Pada masyarakat dan.
Masyarakat mengikuti anjuran pemerintah.
Untuk awal atau.
Baik, Pak, terakhir sekali lagi.
Melakukan arus balik.
Imbauan Bapak sebagai Menteri Perhubungan?
Bagi masyarakat yang sudah selesai.
Dengan keluarga dan mungkin sedang.
Mempersiapkan arus balik selain.
Kemudian berangkat lebih awal, jangan juga.
Semua menumpuk di tanggal 6 sampai dengan
Tanggal 8 Mei nanti akhir pekan, Pak.
Ya, tentu sekali lagi.
Saya mengharapkan besok mudik lah.
Baiklah ya, itu nomor satu.
Karena itu nomor satu.
Nomor 1 dan nomor 1. Ya.
Yang nomor 4.
Itu adalah mempersiapkan diri. Ya.
1, 2, 3 itu mudik lebih awal atau setelah itu.
Jadi nomor satu, nomor tiga itu mudik lebih awal.
Nah, nomor empatnya.
Baru mempersiapkan diri.
Dengan baik, baik dirinya sendiri.
Tidak ngantuk dan mobilnya juga sehat.
Menjadi satu hambatan.
Hambatan ini tuh.
Di antaranya waktu. Yang kedua,
Mungkin ada hambatan.
Karena di rest area.
Pindahlah ke kota-kota yang ada.
Di Pantai Utara.
Sedangkan bagi mereka yang
Mendapatkan alternatif melalui panjang. Ya.
Tidak harus ke.
Bakauheni. Jadi memang.
Melihat secara cermat.
Begitu tinggi. Oleh karenanya.
Kita anjurkan itu.
Sekali lagi saya sampaikan.
Untuk lebih awal, masih ada besok.
Atau tanggal 9.
Menjadi krusial sekali apabila.
Tidak dilakukan oleh masyarakat secara masif.
Ya, baik Pak Menhub, harapan kita bersama.
Harus balik bisa.
Lancar juga dan juga masyarakat sampai
Di rumah dengan selamat. Dan yang nomor
1, 2, 3-nya ya Pak, mudik lebih awal.
Ini penting sekali untuk menghindari.
Jangan menumpuk di tanggal 6 sampai.
Dengan tanggal 8 Mei. Mudah-mudahan masyarakat.
Juga terinformasi dengan jelas dan mengikuti.
Anjuran pemerintah yang tadi juga disampaikan oleh Pak Menhub.
Terima kasih banyak Pak Budi Karya.
Sumadi, Pak Menteri Perhubungan sudah.
Bergabung bersama dengan kami. Selamat malam, sehat selalu Pak.
Kami akan segera kembali dengan informasi lain.
Tetap di CNN Indonesia Newscast.